Silakan, silakan duduk.
Katanya kamu dari kampung dan belum punya pengalaman kerja.
Iya, Pak. Tapi kalau soal kerjaan mah saya nggak milih-milih.
Saya siap ngelakuin apa aja.
Kamu bisa melakukan apa saja buat saya.
Iya, Pak. Saya biasa kerja keras di kampung.
Bapak mau apa? Habis, habis, habis, habis.
Wi, kayaknya mah di samping kontrakan Akang teh masih kosong.
Nanti biar Akang hubungin pemiliknya.
siapa tau kamu bisa tindakan
Tinggal di sana. Terus teh Akang punya ide.
Gimana kalau yang masak nanti di kontrakan tuh kamu aja, ya?
Nanti akan kasih tahu tempat belanja yang murah di mana, jadi kamu bisa belanja di sana.
Pokoknya mah urusan masak sama belanja kamu lah.
Akang serahin, Akang terima matang.
Tapi belanjanya pakai uang apa, Kang?
Gampang itu mah. Pakai uang Dewi aja dulu, nanti akan ganti.
Kita harus segera pergi, Wi. Ayo, Wi. Ayo.
Buru-buru amat, Gustaf. Kamu ada urusan?
Bos, kok bisa tahu saya ada di sini, Bos?
Kayak kamu baru kenal sama saya ya?
Kamu tahu sendiri kan, mata saya itu ada di mana-mana, Gustaf.
Maaf bos, tadi ya saya sebenarnya sih.
Maaf, kenalin ini teman saya dari kampung, Bos.
Sepertinya kita ada urusan yang harus kita bicarakan.
Kamu ada waktu kan?
Punya, Bos, ada apa yang nggak buat Bos?
Akang bicara dulu sama bos.
Saya punya berita bagus buat kamu, Gustaf.
Saya akan menghapus semua hutang-hutang kamu.
Tapi dengan satu syarat.
Saya tunggu kamu.
Dewi itu teman saya dari kecil, Bos.
Dewi udah tunangan saya, Bos.
Saya akan tunggu.
Kedatangan kamu, Gustaf.
Kalau sampai kamu tidak datang,
Penagih hutang saya akan berurusan dengan kamu.
Kamu tahu sendiri kan?
Betapa ganasnya mereka.
Mereka tidak akan berhenti menghajar korbannya.
Sebelum tulang rusuk korbannya itu patah.
Kalau kamu datang,
Tidak hanya hutang kamu yang saya hapuskan.
akan selamatkan saya
Akan saya berikan bonus sebagai tambahan buat kamu.
Aku dapat kerjaan dari Bos Jos.
Aduh ya Allah.
Aduh, Kang, aku tuh beruntung banget ya.
Baru aja sampai Jakarta udah dapet kerjaan.
Ya Allah, Kang.
Dewi senang.
makasih ya kang
Makasih.

Mama bikinin ayam goreng kesukaan kamu.
Mama suapin ya.
Mak, sini ayam gorengnya, Mak.
Aku terlanjur cinta kepadamu.
Dan telah ku berikan.
Tapi mengapa baru
Kini kau pertanyakan.
Kok kamu lupain sih? Hah? Kok makanannya tumpah?
Ngapain sih? Aku tetap.
Mama dong gak enak sama.
Tumben kamu tepat waktu.
Kan bos mau janjiin bonus buat saya.
Kalau begitu, kamu sekarang boleh pergi.
Silakan, silakan duduk.
Di situ, Pak.
Katanya kamu dari kampung dan belum punya pengalaman kerja.
Tapi kalau soal kerjaan mah saya nggak milih-milih.
Saya siap ngelakuin apa aja.
Kamu bisa melakukan apa saja buat saya.
Saya biasa kerja keras di kampung.
Bapak mau apa?
Kamu mau melakukan apa pun buat saya.
Sekarang buktikan omongan kamu.
Bukan perempuan seperti itu. Terus seperti apa? Saya ini tunangannya Kang Gustaf. Lepasin, Pak. Gustaf.
Gustaf kamu bilang? Iya.
Nggak usah pura-pura. Kau mau tahu siapa
lepasin pak lepasin saya ambil tunangnya tunangnya semua kak gustaf

Sih?
Mau lari ke mana?
Kunci yang ada di rumah ini ada di tangan saya.
Tolong, tolong Pak, saya jangan diapa-apain, Pak.
Saya tidak akan menyakiti kamu, Dewi.
Kalau kamu melayani saya.
Kamu nggak perlu takut. Ayo.
Cari soto Kudus di mana ya?
Tolong, saya dikejar sama orang jahat.
Saya dikejar orang jahat, Mas.